Pembatasan sosial berskala besar atau PSBB diharapkan dapat menjadi solusi untuk menekan penyebaran COVID-19 di sejumlah daerah di Indonesia, terutamanya di kawasan metropolitan Jakarta.
Seluruh masyarakat Jakarta selama 2 minggu ke depan, 14 hari ke depan, diharapkan untuk berada di rumah.
Prinsipnya adalah ini bertujuan untuk memotong, memangkas mata rantai penularan COVID.
COVID-19, di mana Jakarta pada saat ini merupakan epicenter dari masalah COVID ini.
Menurut Undang-Undang Nomor 6 Tahun 2018, secara definisi, PSBB adalah pembatasan kegiatan tertentu penduduk dalam suatu wilayah untuk mencegah kemungkinan penyebaran penyakit atau kontaminasi.
Di antara pembatasan yang diterapkan oleh Gubernur DKI Jakarta adalah mengurangi jumlah transportasi umum yang beroperasi.
Merumahkan kegiatan belajar mengajar anak sekolah.
Dan meniadakan kegiatan peribadatan untuk sementara waktu.
Dan tak hanya itu.
Tempat-tempat umum dilarang untuk berkumpul lebih dari 5 orang.
Sekali lagi tujuannya bukan soal jumlah limanya, tapi tujuannya adalah soal mengurangi potensi.
Interaksi. Ya, mengurangi potensi interaksi. Inilah yang menjadi dasar penerapan PSBB.
Namun sebenarnya bagaimana PSBB dapat mengurangi penyebaran COVID?
19? Think of a large gathering or you think
Of a crowded space. I'm
People are very close to one another. If you have infected individuals in that clustering of people,
The opportunity for the virus to pass between people is much greater because
You are physically closer to one another. What physical
Distancing does is just that. It
Actually separates people out. So think
Of that same cluster of people, but spread.
Out over a much larger geographic area. You remove
The exposure. You remove
The opportunity for that virus to pass between one person and another.
Menurunkan resiko terpapar dengan menjaga jarak fisik antar manusia.
Ini dikarenakan orang yang positif corona mungkin saja belum menyadari bahwa dirinya telah mengidap COVID-19.
Rata-rata masa inkubasi COVID-19 hingga menunjukkan gejala adalah 2 minggu.
Dalam 2 minggu tersebut, seseorang bisa saja telah mengidap corona.
Dan tanpa sadar menyebarkan virus tersebut ke orang lain.
Sifat alami virus corona inilah yang membuat penanganan penyebaran virus ini berbeda.
Selain itu, PSBB juga diharapkan dapat meratakan kurva penyebaran virus atau flattening the curve.
Perhatikan grafik ini.
Garis ini menunjukkan kapasitas maksimal pelayanan fasilitas kesehatan.
Sedangkan kurva ini menunjukkan laju penyebaran COVID-19.
Jika jumlah pasien positif meningkat cepat hingga melebihi kapasitas dan kemampuan fasilitas kesehatan,
Maka mereka yang sakit akan lambat tertangani dan resiko kematian akibat COVID-19 pun meningkat.
Dengan PSBB, kurva ini diharapkan dapat didatarkan.
Sehingga fasilitas kesehatan dapat melayani pasien dengan maksimal.
Karena penambahan pasien positif COVID-19 tidak membludak.
Social distancing, physical distancing alone is not enough.
It has to be part of a much larger package of interventions.
Masih ada industri yang berjalan.
Masih ada sektor-sektor lain yang berjalan.
Sehingga orang masih wajib bekerja.
Ketika dia wajib bekerja,
Pasti ada kerumunan orang.
Kalau sudah ada kerumunan orang.
Pasti penularan akan terjadi.
Nah, jadi ngapain diatur?
Sudah aja batalin aja, sudah lepas aja.
Nggak usah pakai atur-atur bikin bingung.
Kasian yang melaksanakan di lapangan.
Jakarta mau menindak mencabut izin nggak bisa.
semua perusahaan yang dua ratus itu atau lebih
Itu atau lebih itu punya surat pengecualian dari Menteri Perindustrian.
Bahkan yang tidak esensial pun punya.
Dari mana dia bisa punya surat itu?
Buang-buang tenaga, buang-buang anggaran.
Padahal jika pemerintah berhasil menerapkan PSBB,
Maka pandemi COVID-19 setidaknya di Metropolitan Jakarta.
Diprediksi berakhir pada akhir bulan Juni 2022.
Tapi kalau tidak disiplin di PSBB ini, kita khawatir COVID-19 ini.
Masih berlanjut di bulan-bulan berikut yang melelahkan.
Ya, bulan-bulan berikutnya yang panjang dan melelahkan.
Terutamanya bagi perekonomian Indonesia.
Menurut Asian Development Bank, awalnya PDB Indonesia diprediksi
Namun turun menjadi setengahnya pasca pandemi.
Dan angka ini diperkirakan akan terus turun jika pemerintah Indonesia.
Tidak memiliki kebijakan yang efektif dan juga tegas.
Untuk mengakhiri pandemi virus corona di Indonesia.
Mumtazah Chatraningrat, Windriati Hawadis, Jakarta.